Keberadaan air terjun di tebing kawah Gunung Galunggung, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Sempat viral di media sosial dan meresahkan masyarakat.
Mereka beranggapan bahwa air terjun di kawah Gunung Galunggung
Dapat membahayakan dan mengakibatkan banjir bandang.
Imbasnya jumlah wisatawan Kawah Gunung Galunggung mengalami penurunan.
Inilah video viral yang menunjukkan air terjun di tebing kawah Gunung Galunggung, Tasikmalaya, Jawa Barat, Kamis kemarin.
Meski diambil dari jarak jauh, terlihat debit air yang sangat besar.
Jatuh menuju kawah Gunung Galunggung.
Video viral ini pun membuat resah masyarakat karena air terjun tersebut.
Dianggap membahayakan serta dapat menyebabkan banjir bandang.
Faktanya keberadaan air terjun Cibanjaran di tebing kawah Gunung Galunggung ini
Telah sejak lama muncul.
Proses distribusi air kawah menuju Sungai Cikunir pun telah diatur.
Air terjun itu sebetulnya ada. Untuk di kawasan kawah itu ada.
Tapi tidak kelihatan kalau memang tidak musim hujan.
Kalau untuk musim hujannya kelihatannya besar.
Tapi tetap turunnya.
Area kawah.
Dan di kawah tidak akan meluap.
Karena memang ada pembuangan, ada pengaturan tata airnya.
Imbas munculnya video viral membuat geliat wisata di Gunung Galunggung sepi.
Sejumlah pedagang dan pemandu wisata akui kehilangan omset hingga 80%.
Padahal memasuki akhir pekan ini biasanya jumlah pengunjung naik.
Ya nya atuh jadi sepi.
Masyarakat dieu kan icalan ti dieu, teu aya ka kota.
Kan setelah viral nih katanya ini bahaya gitu.
Itu bohong ya Bu ya?
Petugas PVMBG juga telah memastikan bahwa keberadaan air terjun Cibanjaran ini tidak membahayakan masyarakat sekitar.
Diharapkan masyarakat agar tetap tenang, tidak termakan informasi salah alias hoax. Deden Rahadian, Tasikmalaya.